Pasca penggerebekan penari telanjang oleh petugas Polda Jawa Timur, rumah karaoke Inul Vista di Kediri resmi ditutup.
Penutupan dilakukan karena pengelola telah menyalahi izin usaha dengan menyediakan tari telanjang serta transaksi seksual kepada pengunjung.
Pasca penggerebekan penari telanjang oleh tim Polda Jatim, rumah karaoke Inul Vista di kawasan Kediri Mall, Selasa kemarin resmi ditutup.
Sejumlah petugas dari Dinas Penanaman Modal dan Satpol PP tampak mendatangi tempat karaoke untuk menyampaikan surat pencabutan izin usaha.
Pencabutan izin dilakukan karena CV Adi Buana sebagai pemegang lisensi karaoke Inul Vista telah menyalahgunakan izin yang sudah diberikan.
Yakni menyediakan tarian telanjang serta melakukan transaksi seksual di tempat.
Terkait dengan evaluasi kita, kita sudah menemukan bukti pelanggarannya.
Yang jelas kegiatan usahanya tidak sesuai dengan.
Perizinan yang kita keluarkan.
Petugas Satpol PP kemudian melakukan penutupan dengan memasang tanda segel di bagian dalam dan luar rumah karaoke Inul Vista.
Seperti diketahui, rumah karaoke Inul Vista Kediri digerebek tim Polda Jatim Juli lalu.
Dari penggerbekan itu, polisi mengamankan 10 orang, 4 di antaranya penari telanjang dan 4 lagi karyawan sekaligus manajer Inul Vista.
Dalam kasus ini, polisi sudah menetapkan manajer Inul Vista IM sebagai tersangka karena menyediakan penari telanjang.
Fadli Rahmawan, Kediri.